Dia, tolong buatkan herbalnya lagi ya.
Iya, baik Umi.
Ustadz Sepuh gawat.
Keren kamu mau baca buku.
Maksudnya iman kepada Allah itu gimana sih, Bang?
Wah, ini serius nih pertanyaannya.
Maksudnya iman kepada Allah.
Kita itu harus mempercayai dengan hati kita akan adanya Allah.
Dibuktikan dengan amal perbuatan tentu saja.
Ini buku dari mana?
Kalau nanti ada apa-apa sama Abah.
Nggak boleh ngomong gitu.
abah yang sehat
Insya Allah, amin.
Banyak juga yo yang mau dikabarkan ke Ustadz Sepuh ya.
Walau kana murad.
Artinya katakanlah kebenaran.
Walaupun itu pahit.
Ana sebagai wakil terpercaya Ustadz Sefu.
Menyampaikan apa yang terjadi pada Avoy.
Lengkap semua kesalahan-kesalahan.
Besok kita adukan kepada Ustadz Sefu.
Tanda tangan di sini sebagai saksi.
Abah, Abah pasti sembuh.
Insya Allah ya, Bah.
Bang Ustadz, kayaknya ada yang nggak beres nih, Bang Ustadz.
Mang Kandar, tolong dicarikan Ustadz Beling.
Suruh dia segera ke sini.
Cari di mana tuh Umi?
Kan Ustad Beling mah pindah-pindah.
Insya Allah teh ada jalannya.
Permisi, Umi. Assalamualaikum.
Biung, tolong buatkan herbalnya lagi ya.
Iya, baik Umi.
Lihat Abah.
Ada apa emang Kanda?
Ustadz Sepuh gawat.
Ya.
Waalaikumsalam.
Iya. Saya ke
Bang. Iya.
siapa bang kalangzadaius
Darurat. Nanti aja ya.
Kita nggak nengokin Ustadz Sepuh, Bang Ustadz.
Sebelum ke sana, Ana mau siapkan ramuan terdahsyat abad ini.
Khusus untuk Ustadz Sefu.
Carinya di mana udah Ustadz?
Heran antum tidak pintar-pintar.
Emang antum pikir silimnya pakai daun apa?
Bapak kek mau makan?
Kalau nggak makan, nggak ngopi, jangan duduk di sini.
Assalamualaikum, Pak Salim.
Kata Katro ada di sini.
Tadi saya dengar mau ke pesantren.
Waduh, jangan-jangan Neneng.
Makasih, Pak Salim.
Dia ke pesantren.
Ngapain di pesantren?
aduh aduh aduh
Ih.
belum pernah bisa
ketidak ketidakn truc jako
untuk membayangkan saya
terima kasih banyak
terima kasih banyak elas
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Keduluan sama mereka.
Pasti mereka mau cari muka lagi tuh.
Harusnya mereka cium tangan dulu sama udah Ustadz.
Hei, kemari antum. Turun, tiga-tiganya turun sini.
Tiga-tiganya depan aneh berdiri hadapi ana.
Semua tanpa kecuali antum.
Satu, dua.
Kebetulan nih ada antum Pak De.
Mau mana antum?
Antum berdiri sini.
Hei, hei, hei, apa?

Ana wakil pesantren Ustaz Faruk.
Hei, antum pada makin sembrono ya.
Semakin liar antum.
Ini punya lo ya. Duitnya.
Kok sendirian? Apa mana?
Itu dia, Mama.